Terkait dengan arus mudik nih, berbagai cara dilakukan pemerintah untuk menghindari penumpukan puncak arus mudik.
Kamu jangan mudik duluan. Walaupun ada diskon kayak begini tetap harus siaran dulu ya.
Kayak tetap semangat gitu kalau dengar kata-kata diskon gitu, gimana ya Prof?
Ini memang tujuannya ya supaya menarik masyarakat agar mudiknya lebih awal.
Jadi nanti arus mudik pada saat hari H itu tidak menumpuk di hari-hari puncak.
Ada kabar gembira bagi para pemudik.
Potongan tarif ini diberikan oleh seluruh operator jalan tol atau badan usaha jalan tol yang berada di bawah naungan Asosiasi Jalan Tol Indonesia.
Diskon tarif tol yang diberikan berlaku pada tanggal 27 hingga 29 Mei.
Para pengguna jalan tol mengapresiasi adanya potongan tarif tol ini.
Mudik ya. Ke mana? Ke Jogja, Mbak.
bukankah bisa berangkat awal
Lebih sepi jalannya toh.
Iya. Dapat diskon? Iya, lebih.
Diskonnya juga lumayan juga ya.
Oh ya, senang sekali sayang.
Sengaja berangkat hari ini karena diskonnya atau gimana?
karena ada kebun
Kepentingan, ada keperluan keluarga.
Sehingga tidak terjadi kepadatan pada puncak arus mudik yang diprediksi akan terjadi pekan depan.
Di salah satu gerbang tol di Surabaya, Warugunung, di hari pertama pemberlakuan diskon tarif tol, jumlah kendaraan masih tergolong normal.
Untuk kondisi lalu lintas saat ini masih normal.
Rata-rata per hari sebesar 30.000 kendaraan.
Prediksi kami peningkatan arus mudik di tanggal
Khususnya mungkin dimulai sore hari ya.
Karena tanggal 30-nya sudah mulai libur.
Untuk antisipasi lonjakan kendaraan pada arus mudik,
Di Tol Warugunung juga ada penambahan jumlah lajur dari 10
Ditambah menjadi.
Yaitu pada tanggal 10 hingga 12 Juni mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.